Sejak efektif beroperasi pada 30 Januari lalu, gerbang masuk Tol Pasteur Kota Bandung yang baru tampak lengang.
Pemandangan ini jarang terlihat ketika gerbang tol masih di posisi semula.
Jasa Marga Cabang Purbaleunyi sengaja memindahkan gerbang tol yang semula berada di kilometer 1 ini menjadi ke kilometer 4,8 untuk mengurai kemacetan.
Pemandangan berbeda terlihat di gerbang masuk Tol Pasteur Kota Bandung Minggu sore.
Gerbang tol yang kini berada di kilometer 4,8 ini terlihat lengang.
Sebelum dipindahkan, gerbang tol ini berada di titik kilometer 1.
Biasanya, antrian kendaraan selalu terlihat mengekor hingga 1 km pada jam sibuk seperti jam pulang kantor.
Keadaan tersebut bisa bertambah parah di akhir pekan.
Antrian bisa terjadi hingga 2-3 km.
Yang biasanya kalau hari Minggu terutama ya, apalagi long weekend.
Lampu merah Surya Sumantri Junjunan itu ke gerbang tol yang
Gerbang tol masuk Paster yang lama itu membutuhkan kurang lebih 15 menit.
Kalau sekarang biarpun ini hari pertama untuk hari Minggu di gerbang Paster 1.
Gerbang yang telah dipindahkan.
Ternyata tidak ada antrian dalam kenyataannya, lancar-lancar aja.
Pada akhir pekan rata-rata 20.000 hingga 30.000 kendaraan keluar masuk kota Bandung melalui gerbang tol Pasteur.
Kebanyakan adalah kendaraan wisatawan yang hendak kembali ke kota asalnya masing-masing.
Seperti Purwakarta, Karawang maupun Jabodetabek.
Pengendara menilai digesernya posisi gerbang masuk tol Pasteur masih menyisakan sedikit pekerjaan rumah.
Agar lebih efektif, pengendara berharap adanya koordinasi dengan petugas lalu lintas.
Untuk pengaturan jalan yang lebih baik di sepanjang ruas Jalan Pasteur menuju gerbang tol.
Menurutku asa tambah macet dilihatnya. Iya.
Dari nyampe setengah itu, ya nggak tahu kurang apa, nggak tahu pas ada belokan di situ mungkin.
Jadi yang bikin macet, mobil motor nyebrang, jadi nggak langsung lempeng gitu.
Penanggulangannya sih mesti diterapkan lagi ya.
Artinya pengarahan lalu lintasnya, terus mungkin kayak parkir-parkirnya.
Atau kayaknya sih di sini kan.
Banyak satu jalur dan juga apa ya, banyak lampu merahnya juga sih.
Selain dipindahkan sejauh 4 km, gerbang masuk tol Pasteur yang baru ini juga ditambah dua gardu.
Sehingga total menjadi 7 gardu.
Sementara gerbang keluar tol Pasteur masih di lokasi yang sama dengan 8 gardu.
Revita Ditarani, Bandung.